Ke informasi lainnya, Saudara, hingga saat ini polisi masih mendalami motif dan peran selebritas Epy Kusnandar dalam kasus penyalahgunaan narkoba.
Epi saat ini ditahan di Polres Jakarta Barat untuk pemeriksaan mendalam.
Hari ini, Epi dan rekannya menjalani rangkaian pemeriksaan kesehatan di Polres Jakarta Barat, seperti pemeriksaan fisik hingga tes urin lanjutan.
Dari pemeriksaan yang telah dilakukan oleh polisi, saat ini Epi membutuhkan lebih banyak waktu untuk beristirahat.
Kepolisian masih memiliki waktu 3 kali 24 jam sejak diamankan hari Kamis kemarin untuk mendalami kasus ini.

Siang ini aktor film Epy Kusnandar dan Yogi Gamblez menjalani pemeriksaan kesehatan di Polres Jakarta Barat usai diamankan polisi dalam kasus penyalahgunaan narkoba.
Belum diketahui apa saja rangkaian pemeriksaan kesehatan yang akan dilakukan.

Membantah perkataan kuasa hukum yang mengatakan jika dirinya dijebak oleh rekannya sesama aktor Yogi dalam kasus penyalahgunaan narkoba ini.